Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo dikutip cnnindonesia.com mengungkapkan.
Inflasi pada Januari 2017 disumbang oleh kenaikan biaya pengurusan STNK dan tarif dasar listrik.
Sedangkan untuk Januari 2008.
Agus memprediksi sebagian besar inflasi bakal disumbang dari harga bahan makanan seperti beras, daging, dan sayur mayur.